Kita beralih ke informasi lainnya, sebuah truk gandeng mengalami kecelakaan tunggal di jalur Pantura, Batang, Jawa Tengah.
Gandengan truk yang berisi minuman ringan terlepas dari truk dan terbalik.
Banyaknya muatan truk yang berceceran di jalan membuat warga berdatangan untuk menjarah.
Petugas kepolisian sempat kewalahan untuk melarang warga menjarah muatan truk.
Tak sedikit warga yang tetap nekat menjarah walaupun sudah diperingatkan petugas.
Gandengan truk ini terbalik dan menumpahkan muatannya yang berupa minuman ringan saat hendak menyalip sebuah angkutan kota.
Akibat kecelakaan ini, jalur Pantura dari dua arah terpaksa ditutup.
Kemacetan mengekor hingga hampir 10 km.